Satu persatu warga yang tinggal di Kelurahan Kebon Melati, Tanah Abang, Jakarta Pusat menjalani rapid.
Test di Gedung Sekolah Dasar Negeri 1 Kebon Melati pada Senin siang. Kegiatan rapid test disambut baik.
Oleh warga. Ternyata alhamdulillah berterima kasih banyak keadaan kayak gini. Baru kali ini, Pak, belum.
Pernah, kepingin tahu saya. Ada rasa takut tapi, Pak? Oh, enggak. Lurah Kebon Melati mengatakan sebanyak
Warga mengikuti kegiatan rapid test. Dari hasil pemeriksaan sementara yang baru dilakukan terhadap 100
Orang warga, satu orang warga dinyatakan reaktif. Warga tersebut kemudian langsung dibawa petugas.
Ke bilik isolasi mandiri yang berada di Balai Latihan Kesenian Jakarta Pusat untuk menjalani
Isolasi selama 14 hari ke depan. Sementara itu, tim gugus tugas Senin sore menggelar rapid test di
Pasar Anyar, Kota Bogor, Jawa Barat. Rapid test dilakukan secara acak kepada pedagang, pengunjung,
Dan orang di sekitar lokasi pasar. Dari 200 orang peserta rapid test, 3 orang pedagang dan satu
Wartawan dinyatakan reaktif. Keempatnya lalu dipulangkan untuk melakukan karantina mandiri.
Sambil menunggu jadwal tes swab. Sementara itu, puluhan lapak liar yang menjamur juga dibongkar.
Paksa oleh Satpol PP. Sedikitnya hampir 50 lapak PKL dan kios non-pangan harus ditertibkan lantaran
Nekat berjualan melanggar aturan PSBB. Ditambah lagi menjelang Lebaran, kita akan membuat
Posko bersama di sini sampai Lebaran nanti, ya, untuk memastikan kios-kios liar, terutama non pangan, ini.
Tetap tutup. Sekaligus rapid test dan nanti swab. Rencananya petugas gabungan TNI Polri akan
Disiagakan hingga Lebaran demi menghindari kepadatan di pasar itu.
Adapun ratusan pengunjung warung kopi di kawasan wisata Rolak Songo di perbatasan Mojokerto Sidoarjo.
Juga pelanggar jam malam dihukum dengan menjalani rapid test di tempat. Saat akan melakukan rapid test, sejumlah
Pengunjung berusaha kabur hingga melompati saluran air, namun berhasil dihalau petugas gabungan. Mereka
Kemudian dikumpulkan di 5 titik untuk rapid test satu persatu. Total 338 yang mengikuti rapid
Tes, tidak satupun pelanggar terindikasi terpapar virus COVID-19. Kita coba rapid on the spot dengan
Semua gugus hari ini pada datang semua, ini memastikan biar tidak ada.
Penyebaran lagi di Kabupaten Mojokerto. Ketua Tim Gugas COVID-19 Kabupaten Mojokerto juga
Menegaskan menjaga jarak merupakan hal penting saat ini dalam memutus rantai penyebaran COVID-19.
Tim Liputan, CNN Indonesia.